Jelang seri kedua MotoGP 2022 di Mandalika, Nusa Tenggara Barat,
Pembalap MotoGP menyambangi Istana Negara dan melakukan parade di Jalan Medan Merdeka Barat.
Masyarakat ibu kota begitu antusias melihat dan menyapa langsung pembalap favorit mereka melintas di ibu kota.
Ya, baru saja kita menyaksikan bagaimana parade MotoGP 2000.
Di wilayah ibu kota DKI Jakarta.
Seperti Anda bisa saksikan bagaimana tadi kita melihat ada Marc Marquez, Joan Mir, Andrea Dovizioso, Alex Rins, dan sejumlah pembalap MotoGP lainnya.
Yang pada akhir pekan ini akan berlomba di Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Nah, tadi kita melihat secara langsung bagaimana mereka menyapa masyarakat di wilayah ibu kota.
Untuk menyapa, lalu kemudian mereka melintasi wilayah Medan Merdeka Barat untuk menuju ke Bundaran HI.
Dan akhirnya parade berlangsung hanya sekitar 15 menit sampai 20 menit.
Dan mereka kembali ke hotel untuk mempersiapkan diri untuk berangkat ke Mandalika.
Ada beberapa alasan mengapa parade ini dilakukan di wilayah ibu kota Jakarta.
Salah satunya adalah bagaimana dari pihak MotoGP ataupun Dorna Sports menyampaikan rasa penghargaannya kepada pemerintah Indonesia.
Yang telah mempersiapkan gelaran MotoGP 2022 dengan baik.
Akan digelar pada akhir pekan ini.
Antusiasme yang tinggi dari masyarakat ibu kota memenuhi jalan trotoar Medan Merdeka Barat hingga Bundaran Hotel Indonesia.
Karena mereka ingin menyapa langsung pembalap favorit mereka dari dekat.
Pihak kepolisian pun terpaksa harus memasang barikade yang cukup kuat.
Untuk menjaga masyarakat tidak menghalangi jalan yang dilintasi oleh para pembalap MotoGP.
Sejumlah warga dari berbagai wilayah seperti salah satunya keluarga asal Ciledug, Tangerang Kota,
Sengaja absen dari tempat kerjanya.
Dan tidak sekolah hanya untuk melihat parade MotoGP di ibu kota Jakarta.
Aku emang niat dari rumah.
Aku bela-bela ini bapaknya nggak kerja, anaknya juga nggak sekolah.
Hanya untuk nonton parade MotoGP ini.
Tadi ketika tadi ada parade, niatnya mau favoritnya siapa?
Sempat sekilas saja.
senang banget ya
Sama ya?
Apalagi ini kita lagi mumpung di Jakarta, kita bela-belain dah.
Nggak kerja, nggak sekolah sehari demi MotoGP.
Parade MotoGP berlangsung lancar dan aman hingga akhir.
Dan lalu lintas di wilayah Medan Merdeka Barat hingga Bundaran HI telah dibuka kembali untuk umum.
Ausirion Dholu, Laurencia Gata, Robin Kitt.